Ada yang punya harapan ingin memiliki penghasilan lebih baik di tahun baru?
Mungkin hal ini tidak akan menjadi harapan bagi para atlet di sejumlah klub olahraga berikut ini.
Karena data yang akan kami hadirkan berikut ini akan menunjukkan klub olahraga dengan pembayaran terbaik sepanjang tahun 2017.
Anda yang menyaksikan siap-siap meratapi nasib dan juga mungkin introspeksi.
Dan bagi Anda yang penasaran juga seberapa besar sebenarnya klub-klub olahraga tersebut mengeluarkan gaji untuk para pemain mereka.
Mari kita saksikan dan introspeksi bersama ya.
Mungkin Anda sudah cukup familiar dengan wajah-wajah yang ada di depan sini.
Ini merupakan empat pemain yang nanti kami akan hadirkan datanya sebagai pemain yang bisa menjadi ikon dari klub yang memberikan bayaran paling mahal bagi para pemainnya.
Baik, kita akan mulai dari 6 hingga 10 besar pertama.
Di sini hanya ada satu klub sepak bola, Real Madrid.
Which is Real Madrid itu juga sebenarnya masuk ke dalam tiga besar klub terkaya di dunia.
Tetapi selebihnya ialah klub Liga Basket Amerika Serikat.
Anda bisa lihat sendiri ada Charlotte Hornets.
Dan bisa dikatakan didominasi oleh klub basket NBA.
Bagaimana dengan pengeluarannya atau rata-rata gaji yang dibayarkan per tahun bagi para pemainnya itu mencapai 8,3 juta.
Rata-rata 8,3 juta, kecuali New Orleans Pelicans yang hanya 8 juta 92 ribu seperti itu.
Bagaimana pula dengan bayaran per minggu?
Per minggunya mencapai 161.149 dolar per minggu.
Ini rata-rata bagi para pemainnya.
Dan itu dia.
Kalau kita perhatikan Real Madrid berada di peringkat 9.
Berasal dari Spanyol dengan bayaran rata-rata 160.213 dolar per pekannya.

kalau dikalikan dengan kurs sekarang tiga belas lima ratus lima puluh lima
Kurang lebih mencapai angka 2,1 atau 2 miliar seperti itu.
Jadi intinya ialah tiap minggu kita tuh bisa beli rumah di tengah Jakarta.
Kalaupun nggak mau beli rumah.
Di Jakarta mungkin bisa beli beberapa unit yang lain di apartemen di sekitaran Jakarta seperti itu.
Baik, itu dia 6 hingga 10 besar.
Anda bisa ngecek sendiri kalau mungkin ingin tahu lebih lanjut.
Ingin menghitung akan ada di mana ada di 2018 dengan income yang Anda punya.
Baik, kita beralih ke informasi selanjutnya.
Ini kita akan mencapai pada informasi di mana lima besarnya.
Kalau kita perhatikan, ada PSG di sini di peringkat kelima.
Anda lihat sendiri bahwa rata-rata gaji dari klub yang bermain di Ligue 1 ini.
Per tahunnya mencapai 8,4 juta dengan rata-rata per minggu yang dibayarkan bagi para pemain itu ialah 161.809 dolar per pekannya.
Dan gaji siapa yang sebenarnya tertinggi di PSG? Bagaimana?
Siapa lagi kalau bukan gajinya Neymar dan kakaknya.
Cavani begitu ya.
Kak Fani di sini.
Jadi gaji mereka memang dua pemain yang dibayar cukup tinggi di Ligue 1.
Dan itu juga yang berkontribusi kenapa akhirnya PSG itu membayar gaji yang cukup tinggi juga bagi rata-rata para pemainnya.
dan selanjutnya di peringkat kelima

Barcelona.
Barcelona ini siapa lagi kalau bukan gajinya Messi gitu yang paling tinggi.
Itu mencapai 164 ribu per pekannya.
Tapi ini rata-rata bayaran ke seluruh pemain.
Cukup tinggi kan?
Bagaimana dengan klub yang membayar paling tinggi?
Tentu saja ini dia Oklahoma City Thunder.
Dan kalau kita perhatikan ialah Oklahoma City Thunder ini rata-rata pembayarannya itu mencapai 909.
Juta per tahunnya untuk seluruh pemain.
Dan rata-rata per pekannya ialah 178.760.
kalau kita kalikan dengan kurs rp tiga belas lima ratus lima puluh lima
13.555, angka cantik pada pekan ini karena memang IHSG ditutup begitu menguat ya.
Dan itu juga membawa rupiah begitu menguat.
Jadi 13.555 berarti 2,4 miliar.
Tapi mainnya di NBA ya.
Mainnya di NBA gitu.
Jadi kalau mau milenial beli rumah tiap minggu, ya jadilah pemain di Oklahoma City Thunder.
Dan selanjutnya juga ada Golden State Warriors, di mana pemain termahalnya juga ada di sana.
Pemain termahal di NBA yaitu Stephen Curry.
Dan ini dia semua data mengenai daftar gaji klub.

soalnya dalam penganggapan itu ya
itu messing game
lebih proses penelitian player yaette
kyon agar di tasi kidul yaituresnya
gak usah wise copy